Stimulus-stimulus atau apa namanya dari Kemenparekraf ini sangat membantu.
Kebetulan memang tahun 2020 lalu kami mendapatkan stimulus tersebut.
Dan ini memang kami gunakan untuk beberapa hal sebenarnya.
Yang pertama itu adalah untuk bagaimana supaya biaya operasional kita yang tinggi.
Yang sudah tinggi karena memang kita add dengan added value sejumlah apa namanya, protokoler kesehatan yang sangat ketat.
CHSE yang sangat ketat, ini bisa stimulus ini bisa membantu kami juga.
Daripada pendapatan kami yang menurun karena demand yang cukup rendah.
Gitu. Itu yang nomor satu.
Lalu yang kedua itu adalah.
Untuk meningkatkan kualitas dari CHSE itu sendiri.
Jadi kita belajar terus ketika terjadi pembatasan kembali, pengetatan kembali.
Ini momen yang tepat untuk kita terapkan lagi, apa namanya, mapping lagi, review lagi seluruh kegiatan protokoler kesehatan kita di hotel gitu.
Supaya ini benar-benar meningkat kualitasnya dan membuat masyarakat atau pengunjung yang datang ke hotel kami itu aman dan nyaman.
Lalu juga ini kami gunakan juga untuk pelatihan-pelatihan tenaga kerja.